Tiga sandera asal Indonesia yang disekap oleh kelompok Abu Sayyaf di perairan Sulu, Filipina Selatan.
Dibebaskan pada Sabtu malam 17 September 2016.
Dengan demikian, masih ada 6 orang sandera lainnya yang nasibnya hingga kini belum jelas.
Saya ya, menyerahkan juga kepada Departemen Kementerian Luar Negeri dalam hal ini yang diwakili oleh duta besar kita di sana.